Berikutnya, saudara, erupsi warga Sitaro dievakuasi.
Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro, Sulawesi Utara kembali erupsi.
Pemerintah daerah langsung mengevakuasi warga di Pulau Tagulandang yang terdampak erupsi.
Gunung Api Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro kembali erupsi.
Selasa pagi, kepulan asap tebal berwarna kelabu terus keluar dari kawah Gunung Ruang disertai dentuman gemuruh.
Melihat dampak erupsi, status Gunung Api Ruang naik dari siaga ke awas.
Pemerintah daerah kemudian mengevakuasi warga di Pulau Tagulandang yang masuk radius 6 km dan terdampak lontaran lava pijar. Evakuasi posko induk kita bersama dengan Pak Dandim, dipimpin oleh Pak Dandim.
Warga dibawa ke Pelabuhan Minanga untuk dievakuasi ke Pulau Siau.
Menyiapkan kurang lebih ada 8 titik untuk dijadikan tempat pengungsian sementara.
Baik yang ada di Siau Barat dan di Siau Timur. Dan masing-masing sudah dibagi kepada perangkat daerah untuk hari ini langsung membersihkan.
Termasuk menyiapkan makan kalau memang malam ini ada pengungsi.
Terbawa hingga kota Manado.
Warga diimbau untuk mengenakan masker agar terhindar dari penyakit pernapasan dan kulit dampak dari debu vulkanik.
Semburan abu vulkanik akibat letusan Gunung Ruang juga berdampak hingga ke Kota Bitung.
Kendaraan hingga atap rumah warga kini penuh debu vulkanik.
Warga pun harus membersihkan debu vulkanik secara berkala guna menghindari gangguan kesehatan.